Kandas di tengah jalan.
Saya sangat menghargai keterus terangan Pak Rijal.
Dan saya menghargai juga sikap Indra yang membawa keluarganya ke sini.
Aduh, gue galau terus dari tadi.
Yang lain kek.
Indri nyuruhnya ngomong galau.
Pak, masuk aja.
Masuk aja gak apa-apa. Ayo.
Ibu Puput.
Sama bagian sini perut bawah sakit sekali.
Jangan ditekan-tekan, Bu.
Kemarin ini saya juga sakit sekali, tapi di pinggang belakang sini.
Ya, jangan ditekan, Ibu. Iya.
Sama emak saya dibaluri minyak kayu putih.
Minyak kayu putih.
Itu.
Beb, di meja deket TV, Beb.
Tapi aduh, Bu Aminah sakit perut juga nggak, Bu?
Mungkin ya, cuma yang saya paling rasa di belakang sini, Ibu.
Oh ya, makasih, Pak.
Pelan-pelan. Oh, bisa, Ibu bisa. Iya. Tanya. Maaf ya, Bu.
Bye.
tidak ingin nyari
Ya, yang penting Pak, jangan dipijat.
Kalau sakit dioles aja dengan minyak pinggang sama perutnya ya, Ibu.
Ini udah baikan, Bu.
Ibu banyak istirahat ya.
Udah sehat, Beb?
Udah mendingan, Beb.
Ya sudah Bu, kalau begitu Pak, saya pamit dulu.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya Bu Amina.
Sama-sama, Ibu Puput. Ibu istirahat.
Cepat sembuh ya, Bu.
Iya, terima kasih ya, Bu.
Beb, aku anterin Bu Aminah sama Pak Rijal dulu ya.
Cepat sembuh ya, Ibu.
Terima kasih, Bu.
Pok Mina duluan ya.
Kaku.
Nih, sup-supan berapa?
Kok belanja di sini, Pok?
Iya, jauhan dikit gak apa-apa.
Yang penting tenang.
Menghindari ponunik ya, Po ya?
Ini. Kasih ya. Mari duluan ya.
Yuk semuanya, makasih.
Kelihatan kan sekarang siapa yang tukang ribut.
Ponunik iri sama Pominah.
Sama aja dua-duanya, makanya ribut.
Masih bagus pon nih.
Si OKB udah belanja?
Yang baru beli mobil.
Belanja di tempat lain, Pok. Tadi saya ketemu.
Ya udah deh.
Emang ponuniknya yang hobinya berantem.
Iri sama Pok Minah kali.
Perempuan hamil harus banyak-banyak istirahat.
Begini, Pak Ridwan.
Indra belum siap menikah.
Alasannya banyak, Pak.
Mamahnya sedang hamil.
Indranya juga masih kuliah.
Masih muda, Pak.
Takut secara mental belum siap.
Mau ngomong ke sini aja masih minta ditemenin.
Kami sekeluarga senang sama Nadia.
Dan kami juga senang.
Menjalin tali kekeluargaan bersama Pak Ridwan.
Tapi kalau dipaksa untuk cepat cepat menikah.
Kami belum siap.
Takut nanti.
kami sudah berhenti menikah
kami sudah berhenti menikah
kami sudah sampai

kami sudah sampai
Saya sangat menghargai keterus terangan Pak Rijal.
Menghargai juga sikap Indra yang membawa keluarganya ke sini.
kami juga sangat menghargai keterterangan pak ridwan